Sidang lanjutan pembunuhan Brigadir Yosua kembali dilangsungkan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kemarin.
Majelis Hakim telah memeriksa 5 saksi dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Kelimanya adalah dua petugas swab di Smartco Lab, Nevi Afrilia dan Isbah Aska Tilawah.
Sopir ambulans Ahmad Syahrul Ramadan, Corporate Legal PT XL Axiata Victor Kamang,
Mantara Jaya Diputro.
Saksi yang tengah memberikan kesaksian adalah Victor Kamang sebagai Corporate Legal PT XL Axiata.
Ia mengaku mendapatkan dua surat permintaan data nomor telepon dari penyidik Tipidum.
Barreskrim Polri terkait perkara kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Namun dari sejumlah nomor telepon yang diminta petugas, tidak ada nomor telepon Verdi Sambo.
Dari hasil pencarian data yang diserahkan kepada penyidik.
Berupa berkas dari email berisi NIK dan nomor atau NOK nomor telepon tersebut.
Beserta sejarah percakapan dalam sebuah CDR.
Kami pernah mendapatkan dua surat di 2 September dan 21 September.
Yang pertama di tanggal 2 September surat nomor.

Meminta nomor handphone yang terdaftar atas nama.
Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Dan Kuat Ma'ruf.
Itu nomor siapa yang terakhir tadi?
Kami mengecek, yang mulia.
Tapi saya tidak mengetahui itu nomor siapa.
Dari kami hanya keluar nik dan noknya saja.
sesuai dengan nama kami
Dengan ketentuan Kominfo yang boleh kami simpan hanya nik dan noknya saja.